Dia bukan tandinganku.
Aku memohon dan minta tolong.
Kepada paman, cabutlah.
Kesaksian paman itu.
Besok saya mau menemui.
Untuk mencabut kesaksian.
Agar kamu bebas.
Insya Allah besok aku tunggu kehadiran paman.
Tapi aku hanya bisa mencabut kesaksian saja.
Untuk mencabut hukuman.
Haruslah dicabut oleh penuntut.
Aku
aku akan bicara padanya
Aku akan bicara padanya.
Terima kasih banyak, Paman.
Memang umur di tangan Allah.
Subhanahu wa taala.
Untuk mengusahakan keselamatan kita.
Kalau begitu aku mohon pamit, Paman.
Badanku kedinginan karena di luar hujan sangat deras sekali.
Nyai Kentring Manik.
Akhirnya kau datang juga, Nyai.
Aku tidak perlu susah-susah mencari.
Bagaimana kau bisa mengenalku?
Jangan banyak tanya.
Tidak, aku tidak mau.
Aku

Ampunilah dosa-dosa.
Aku tahu semua ini adalah.
Akibat semua.
Terjebak dalam permainanku sendiri.
Berilah aku kesempatan untuk memperbaiki semua kesalahanku.
Begitulah nih, Mas.
Sebelum hukuman dilaksanakan.
Paman akan datang menyampaikan itu ke Ki Juru Mantri.
Semoga dengan pembatalan kesaksian ini.
Hukuman bisa ditunda.
Sampai ada bukti yang lebih kuat.
Tapi hukuman itu tidak bisa dibatalkan.
Itulah mengapa malam-malam seperti ini paman datang ke sini.
Pembatalan kesaksian paman.
Hanya bisa menunda hukuman.
Tapi jika Nyimas membatalkan tuntutan.
Maka orang yang tidak bersalah akan bebas nih, Mas.
Berapa paman dibayar orang itu?
Untuk mengatakan bahwa dia tidak bersalah.
Demi Allah nih Mas.
Paman tidak dibayar.
Paman hanya percaya dia berkata jujur.
Dia telah membunuh ayahku.
Sudah pantas aku menuntut balas.
Nimas, pikirkanlah.
Jika sampai ini terjadi.
Maka orang yang tidak bersalah akan mati.
Pembunuh aslinya akan tertawa-tawa nih, Mas.
Silahkan lakukan apa yang Paman mau.
Aku tidak akan membatalkan tuntutanku.
Aku akan pastikan darah ayahku dibalas dengan darah.

Baiklah, Nimas.
Paman hanya berusaha mengatakan yang sebenarnya.
Kalau dia mencabut kesaksiannya.
Dia harus dihentikan.
dia harus dihentikan
Aku
Ke mana mereka berdua?
Kenapa sampai sekarang belum kembali?
Kalau sampai mereka berkhianat pada Rangga Buana.
Mereka tahu apa akibatnya.
Saudaraku Ranggabuana.
Ada apa gerangan?
Apa kamu sedang mencariku?
Mencari Maharaja Gusti Prabu Amukmarukul.
Jangan mencoba bermain-main denganku.

Tenaga dalamnya sangat kuat.
Dia bukan tandinganku.
dia bukan tandinganku